Siapa ganggu Prabowo adalah tema satu meja The Forum malam ini.
Telah hadir di studio dari ujung sebelah kanan.
Ada Mbak Lulu Nurhamidah, Ketua DPP PKB. Malam.
Kemudian ada Bang Dahnil Ansar Simanjuntak, juru bicara Prabowo Subianto. Malam.
Bang Dahnil. Ada Wakil Ketua Umum Partai Amanat Nasional Mas Yandri Susanto. Malam.
Mas Andri. Dan ada peneliti utama BRIN, Mbak Siti Suro, Mbak Wiwi.
Saya juga lagi menunggu kedatangan dari politisi PDI Perjuangan.
Adian Napitupulu yang sedang dalam perjalanan.
Saya ingin mulai diskusi ke Bang Dahnil dulu sebagai juru bicara Pak Prabowo.
Kenapa Pak Prabowo kemudian mengatakan apa yang tidak ikut ya jangan mengganggu lah sebetulnya?
Pertama begini Mas Budiman, memang kan selama ini konstruk berpikir.
Kita itu melihat politik seperti melihat apa, pakai nalarnya itu nalar antagonis.
Sehingga kemudian sering kali ketika kita berbeda sikap politik.
Apa pun yang dikeluarkan oleh rival politik kita itu salah, itu buruk.
Nah, dalam bingkai cara berpikir itulah kemudian Pak Prabowo.
Mengingatkan kepada kita semuanya.
Di tengah upaya Pak Prabowo merangkul kekuatan politik yang ada di Indonesia sebagai simbol gotong royong.
Bahwasannya negeri ini harus dibangun dengan semangat yang konstruktif.
Tidak lagi didominasi oleh nalar antagonisme tadi.
Artinya apa? Artinya begini.
Kalau kemudian kita bersepakat.
Beberapa kekuatan politik bersepakat berada di dalam pemerintahan.
Ayo kita bekerja bersama di dalam pemerintahan.
Sepenuhnya ikut apa pun kebijakan pemerintah.
Karena kalau ada di dalam pemerintahan.
Ibaratnya itu kalau mau kritik maka berbisiklah.
Jangan keras-keras karena kita di dalam kan.
Karena kan ini satu tim.
Kalau di luar pemerintahan silahkan mengkritik.
Tapi kemudian teriakan itu harus kemudian konstruktif.
Dalam makna konstruktif yang saya maksud itu begini.
Tadi jangan pakai nalar antagonis.
Apa pun yang diproduksi oleh pemerintah itu salah.
Ada hal yang kita harus bangun.
Istilah saya itu mutual understanding.
Tapi kalau kemudian ada cara yang berbeda.
Akhirnya kita ingin naik.
Tapi menginjak yang lain.
Itu yang Pak Prabowo tidak menginginkan.
Semua yang ada yang memutuskan di luar pemerintahan.
Untuk hal-hal yang sangat prinsipil.
Itu kita nggak perlu kompromi lagi.
Sudah hadir, silahkan langsung ke.
Silakan Bang Adian, baru datang. Ya.
Gimana membaca statement dari Pak Prabowo itu?
Iya, paling tidak menurut pandangan saya lah ya.
Pertama, beliau belum dilantik sebagai presiden.
Dan diksi yang beliau sampaikan itu menjadi semacam sinyal sebenarnya bahwa.
Apakah beliau benar-benar akan sanggup melihat berbagai
Di mana orang pasti punya sikap yang akan berbeda dengan pemerintah.
Dan tentu juga kritik dalam berbagai dimensinya juga mungkin sangat terjadi gitu.
Satu sisi memang diakuin ya.
Cara pandang yang selalu diametral lah.
Hitam, putih, kemudian yang berbeda kemudian dianggap musuh dan mengganggu.
Justru kemudian ini yang perlu ditanyakan kepada Pak Prabowo sebenarnya.
Apakah misalnya pihak-pihak nantinya yang berada di luar pemerintahan.
Dan mereka memiliki sikap yang berbeda.
jadi kalau berbeda dengan pemerintah maka kemudian ini gangguan dan itu yang berbeda dengan pemerintah maka kemudian ini gangguan dan itu yang dianggap sebagai sebuah gangguan gitu
jadi kalau berbeda dengan pemerintah maka kemudian ini gangguan dan itu yang berbeda dengan pemerintah maka kemudian ini gangguan dan itu yang berbeda dengan pemerintah maka kemudian ini gangguan
Karena apa pun yang namanya kedaulatan itu ada di tangan rakyat, bukan di tangan pemerintah.
Oleh karena itu mekanisme checks and balances itu tetap dan perlu untuk dilakukan.
Dengan berbagai, saya kira pasti nuansanya lah ya.
Nah, pasti yang kemudian kita tidak sepakat.
Kalau kemudian kritik itu.
Dilakukan hanya sekedar untuk ngerusuin.
Tapi kalau misalnya kritik kemudian melakukan fungsi challenge balances.
Itu justru demokrasi kita memberikan ruang yang seluas-luasnya.
Politisi PDI, gimana Anda membaca pernyataan Pak Prabowo di acara PAN itu?
Karena bahasa mengganggu itu sangat subjektif.
Apakah saya tidur ngorok mengganggu?
Apakah kemudian orang dangdutan di sebelah rumah kita mengganggu?
Nah, berbahaya ketika kita berbicara tentang.
Hubungan antar anak bangsa dalam sebuah negara.
Tapi dengan alat ukur yang sangat subjektif.
Apa alat ukur mengganggu dan terganggu?
Apa bahasa dan alat ukur konstitusional dan undang-undangnya?
Nah, dengan demikian sangat bebas tafsir.
Kalau kemudian tiba-tiba ada pernyataan A dan B, C segala macam.
Prabowo bisa mengkategorikan itu mengganggu.
Dan apa alat ukurnya? Ya dia sendiri yang tahu.
Oke, tapi kan Pak Prabowo juga mengatakan gini, Bung Adian.
Kalau memang tidak mau jadi penonton di pinggir jalan ya silahkan, jangan mengganggu.
Kalau PDIP mau masuk atau mau di luar sih sebetulnya?
Kita ini kan partai ya, partai yang terpimpin.
Kita menunggu keputusan bersama yang representasinya adalah ketua umum.
Tapi kalau kemudian tema pembicaraan kita malam ini.
Tentang kata mengganggu ya menurut saya itu nggak pantas.
Pantas, nggak tepat, menakut-nakuti.
Dan menurut saya punya potensi mengintimidasi orang loh.
Kalau tidak mau bekerja sama, oke, dia mau bekerja sama dengan siapa?
Kalau bahasanya kita lihat secara utuh, sepertinya yang dia maksud diajak bekerja sama adalah partai politik.
Artinya partai politik tidak mau bekerja sama, nonton aja.
Partai politik itu institusi legal dan diakui oleh konstitusi dalam undang undang kita.
Dengan sekian banyak peran, apalagi mereka yang punya representasi di parlemen.
Dan tidak bisa jadi penonton.
Nggak boleh. Mbak Lulu di parlemen boleh jadi penonton? Nggak boleh.
Ketika dia menjadi penonton dia salah.
Saya di parlemen boleh jadi penonton? Harus aktif. Tidak boleh.
Mas Yandri sebagai tuan rumah itu kan bicaranya di PAN kan itu.
Tafsir dari Adian adalah mengintimidasi. Gimana?
Ya, sebenarnya Mas Budiman, muncul kata mengganggu itu kan panjang prolognya kan. Oke.
Jadi di situ Pak Prabowo memang alhamdulillah setiap acara PAN beliau hadir.
Artinya ya sangat enjoy itu.
Nah, dia menguraikan, dia berterima kasih dapat mandat dari rakyat.
Tidak ada keinginan Pak Prabowo itu ada anak bangsa yang kelaparan, yang miskin.
Nah, kebersamaan itu karena memang persoalan bangsa ini banyak dan besar.
Apalagi sekarang tantangan juga pasti lebih hebat.
Situasi dalam negeri juga banyak tantangan, apalagi dikaitkan dengan isu global.
Nah, maka perlu kebersamaan. Narasi yang dipidatokan oleh Pak Prabowo itu kan hampir 45 menit itu.
Kebersamaan itu belum tentu juga di satu kolam yang sama.
Ya kan, di luar pemerintahan pun terhormat juga itu loh.
Jangan sampai asal beda.
Kemudian yang penting cari popularitas, tapi tidak konstruktif, ya kan?
Nah, oleh karena itu menurut kami di forum itu tidak ada yang salah.
Yang disampaikan oleh Pak Prabowo, intinya beliau mengajak.
Ya kan, karena bangsa ini perlu kebersamaan.
Bersama itu ya saya setuju dengan saudara Adian.
Tidak mesti kita ini dalam satu kolam atau satu posisi.
Di luar pemerintah bagus, di dalam pemerintah juga bagus.
Tapi jangan sampai ya pokoknya beda.
Dan itu akan ya itu akan terus terang akan juga mengganggu ritme jalannya pemerintahan.
Dan sehingga nanti masyarakat perlu juga diberi contoh yang baik.
Bahwa kalau memang pemerintah ini baik, ya perlu juga diapresiasi.
Tapi kalau misalkan ada kekeliruan, ya juga perlu saran dan kritik.
Ya jangan sampai begitulah, ini bangsa bangsa kita.
Negeri-negeri kita tuh. Semua kita harus ikut bertanggung jawab.
Iya, itu pokoknya yang kami tangkap dari Pak Prabowo.

Jiwa raganya itu intinya untuk bangsa dan negara.
Nah, kira-kira begitu, karena waktu terus akan bergulir.
Baik, saya ingin dengar sebenarnya analisa dari Mbak Wiwi Siti Suro.
Tapi jawabannya setelah jeda berikut ini.